Sementara itu, Saudara, tiga titik di Jalan Nasional Sitinjau Lauik, Sumatera Barat dilanda longsor.
Selain menyebabkan jalur terputus total, material longsoran juga menghantam satu minibus.
Longsor yang terjadi di 3 titik di jalur nasional Sitinjau Lauik ini terjadi akibat curah hujan tinggi yang terjadi selama beberapa hari terakhir.
Sebuah minibus nyaris masuk ke jurang akibat hantaman longsor dan berhasil dievakuasi.
Petugas gabungan menurunkan dua unit alat berat untuk mempercepat proses pembersihan material longsoran.
Jalur jalan yang menghubungkan Kota Padang dengan Kabupaten Solok terputus total hampir 6 jam dan menyebabkan kemacetan yang mengular hingga 3 kilometer.
Ada beberapa titik, yang pertama ada pohon tumbang, dan di kedua ada 3 titik tanah longsor.
Area longsor tadi diperkirakan ada 100 meter, tinggi tanah ada sekitar 1 meter.